Anda masih di CNN Indonesia Connected, berikutnya ke informasi yang juga ramai diperbincangkan bahkan jadi trending topic.
Dosen filsafat Universitas Indonesia, Rocky Gerung, dilaporkan ke Polda Metro Jaya karena ucapannya yang menyebutkan kitab suci fiksi.
Laporan tersebut dilakukan oleh Ketua Cyber Indonesia Permadi Arya dan Sekjennya Jack Boyd Lapian di Sentra Pelayanan Kepolisian Polda Metro Jaya pada Rabu kemarin.
Mereka menganggap pernyataan pengamat politik Rocky Gerung yang menyebutkan kitab suci fiksi di suatu acara televisi swasta ini dianggap menyinggung umat beragama.
Permadi melaporkan Rocky dengan pasal 28 ayat 2, JO pasal 45A ayat 2 Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 19 Tahun 2006 tentang Informasi Transaksi Elektronik.
Malam ini ada tiga agama, ada Muslim, ada Islam, ada Kristiani, sama agama Buddha.
Mewakili umat yang merasa tersakiti oleh pernyataan Saudara Rocky Gerung yang mengatakan bahwa kitab suci adalah fiksi.
Ucapan Rocky Gerung yang menyebut kitab suci fiksi menjadi bulan-bulanan netizen tanah air.
Sejak dilontarkan pada Selasa malam, kata kunci fiksi menjadi trending topic lini masa Twitter.
Sebagian menganggap pernyataan Rocky ini merupakan penistaan agama, namun tidak sedikit pula yang mendukung.
Pernyataan Rocky Gerung yang menuai kontroversi di dunia maya dilontarkan pada Selasa malam dalam sebuah program dialog salah satu televisi swasta.
Menjadi salah satu narasumber, dosen filsafat Universitas Indonesia itu membuka pemikirannya dengan perbedaan kata fiksi dan fiktif.
Rocky lalu melontarkan pertanyaan apakah kitab suci fiksi atau bukan.
Tak mendapat tanggapan berarti, Rocky pun menjawab sendiri pertanyaannya dengan menyebut.
Kitab suci itu fiksi karena belum selesai, belum tiba.
Kata fiksi pun sontak menjadi salah satu topik terpopuler sepanjang hari.
Netizen ramai menanggapi pernyataan Rocky. Ada yang menentang, ada pula yang mendukung.
Tidak sedikit yang berpendapat apa yang disampaikan Rocky Gerung tak beda dengan apa yang dilontarkan Ahok dan Sukmawati.
Yang mengandung unsur penistaan agama.
Rocky sempat berdalih dengan menyebut fiksi itu baik.
Pernyataan ini pun mendapat tanggapan dari ahli bahasa Indonesia Ivan Lanin yang menyebut.
Tidak ada perbedaan antara kata fiksi dan fiktif.
Pendapat serupa pun dicuitkan cendekiawan Muslim Ahmad Sahal.
Yang mendebat soal ada tidaknya perbedaan fiksi dan fiktif.
Mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Mahfud MD pun ikut memberikan komentar.
Melalui cuitannya di akun Twitter miliknya.
Mahfud menentang pernyataan Rocky Gerung dan menyebut
Kitab suci bukanlah fiksi.
Dan berikutnya fiksi dan juga fiktif ini menjadi perdebatan di media sosial.
Saya ajak Anda untuk lihat komentar dari netizen berikut ini.
Sebenarnya pandangan Ricky Gerung soal fiksi dan juga fiktif itu sendiri bermasalah.
Tanpa dikaitkan dengan kitab suci.
selanjutnya dari awe mani
selanjutnya dari awe mani
selanjutnya dari awe mani
Selanjutnya dari.
selanjutnya dari awe mani
selanjutnya dari awe mani
Padahal jelas dalam artikel itu.
Dan juga pada videonya.
Rocky Gerung berbicara tentang perbedaan antara fiksi dan juga fiktif.
Yang fiksi memiliki muatan positif.
Dan yang fiktif adalah kebohongan.
Jangan disamakan katanya.
Berikutnya dari @kleponwajik.
Sejak kemarin melihat banyak yang ngotot.
Bahwa fiksi dan fiktif ini berbeda.
Padahal perbedaannya ya cuma fiksi adalah kata benda.
Fiktif itu kata sifat.
Bahasa Indonesia kelas 6 SD itu.
Begitu juga dengan hari kiamat.
Disampaikan oleh Tuhan secara fiksi.
Itu diyakini dan akan terjadi.
Tentang fiksi hari kiamat.
Diyakini akan menjadi realita.